Begini saja, Bah.
Si Kemot sama Neng Raya pakai dua motor saja.
Jadi tidak berdekatan.
Tidak apa-apa kan?
Kalau begitu udah bisa jalan.
Kenapa gitu melotot ke saya?
Salah deh. Siapa yang melotot?
kemudian makan apa nih

Kenapa dia?
kamu ngapain sih ribet
Aku bayarin kamu aja. Kamu ngapain sih ribet? Udah deh, mendingan sekalian sendiri.
Udah, Bu, biarin.
ya sudah sudah sudah
Biarin, Bu. Ya, sih, udah.
terima kasih ya
Dinernya udah selesai.
Sekarang kalau mau jemput majikan.
Bener-bener ya keterlaluan nih sama sekali ya.
Udah tikam gue dari belakang.
Chandra, Chandra udah ya.
Yaudah, kita pulang aja ya.
Ya, makasih ya, Pak, untuk dinernya.
Ya, hati-hati di jalan ya, Bu.
Yuk. Chandra.
Emang lagi rezekinya.
Kembang dibeliin sama si Chandra.
Makan dinner juga dibayarin sama Chandra.
Ongkos bajaj dikasih.
Sering-sering aja begini.
Eh, saya mah tidak mau dimadu orangnya.
Ya maksudnya ayamnya pakai madu, Abah, dibakar.
Itu kan ayam madu kesukaan Abah.
Apalagi kalau Abah ke sini pasti nyarinya ayam madu terus.
Abah inget gak?
Ah, ngapain sih Neng inget-inget masa lalu?
Sebaiknya kita mah melihatnya ke masa depan saja.
Itu yang lebih baik.
Lagi pula abah gak suka di madu.
Ya, tapi nggak gitu juga kali, Bah.
Neng kan pengen Abah Rama yang dulu lagi.
Memangnya Abah rakyat yang dulu teh kumaha sih? Gimana?
Waduh, si Kemot Cibarengkok.
Mentang-mentang saya lagi amnesia.
Dia malah manfaatin keadaan.
Pikir-pikir capek juga ya pura-pura jadi manusia teh.
Salah sorangan atuh, kenapa pura-pura?
Ya tuh yang di pikiran saya teh satu-satunya jalan buat bawa Neng pulang ke Bandung teh.
Eta kumaha tuh?
Nah, ayo namanya banyak.
Awas si Kemot.
Ya, ya.
Ray, aku kayaknya mau sekalian pamit nih.
Aku mau ke warung Babe, mau ada peresmian klub anak jalanan.
Si Raya pasti pengen ikutan ya.
Kalau dilarang ketahuan tidak ya saya tidak manesia.
Abah, Neng mau pamit izin dulu ya.
Mau ke peresmian klub anak jalanan.
Neng anak perempuan.
Ini udah malam.
Ya, tapi kan Neng gak jalan sendiri, Bah. Kan ada Mondi.
Bah, dulu sebelum Abah Malaysia, Abah teh percaya pisan ka si Kemod.
Nah, sekarang sesudah manusia harus percaya juga.
Om Dudung bisa aja manfaatin amnesia Abah.
Sebentar, sebentar. Memang saya dulu pernah percaya sama dia.
Siapa namanya?
Kemod. Kemod, Abah Kemod.
Pokoknya saya kayaknya nggak pernah sreg sama dia.
Perasaan bagaimana, Abah?
Emang dulu Abah ingat?
Eh, perasaan itu tidak kenal ingat.
Akal yang pakai ingat.
Perasaan tidak kenal namanya amnesia.
Tapi Abah.
Kalau boleh tahu, Abah nggak serkayak sama Mondi.
Ini kenapa pada nyerang saya ini tuh?
Perasaan.
Saya nggak sreknya.
Kalau wanita dan lelaki yang belum nikah itu jalan berduaan.
Karena bukan muhrim. Wah.
Begini saja, Bah.
Si Kemot sama Neng Raya pakai dua motor saja.
Jadi tidak berdekatan.
Tidak apa-apa kan?
Asli Abah itu bingo.
Ah, kalau begitu udah bisa jalan.
Kenapa gitu melotot ke saya?
Salah deh. Siapa yang melotot?
Selesai pulang atau.
Jangan sampai larut malam.
Salam ya sama anak jalanan ya. Oke. Klub anak jalanan. Kita ngarannya. Jadi ya. Klub anak jalanan. Iya. Ah, HD euy. Iya. Oh.
Bah, ya, Bah.
klub anak jalanan

Heeh.
kenapa kenapa kenapa kenapa kenapa
sekedar sekedar sekedar
Iya.
eh gendang gendeng
Jadi begini, Bah.
Si Neng teh kan sudah gede, sudah besar.
Bisa menentukan hidupnya sendiri juga.
Kalau dilihat juga si Kemot anak baik.
Abah nggak usah khawatir sama si Neng.
Si Neng mah dijaga.
Gue harus nyari cara.
Tidak pernah berpikir Tante Rere baik kalau cantik.
Jutek. Tante jadi gini, Meli mau minta izin dong Tante. Meli mau ke peresmian klub motor temen-temennya Meli.
Boleh ya Tante, gak enak kalau Meli gak datang.
Ih, kok enggak, Tante? Iya aja deh.
Ya enggak lah, soalnya kamu pasti ketemu sama Ian.
Tapi di sana kan rame-rame, Tante, banyak banget orangnya.
Jadi nggak mungkin Meli pacaran sama Ian. Dia ada sih, tapi kan nggak mungkin, Tante.
Enggak, Meli, udah deh. Nggak usah pergi ke mana-mana malam ini, di rumah aja.
Ih, tante mah rese.